Sono rindu sekali sama si Neng Sri. Ah, gimana kalau diajak makan? Mau tidak ya? Ah, cik.
Urang cobaan. Oh my God, gue seneng banget dengernya, gue seneng banget. Pokoknya Re, lo tenang aja. Gue bakal
Tanggung jawab milihin lo dress dan.
Dandanin lo, sampe lo cakep. Pokoknya nanti malam lo bakal cetar ketemu Boy.
Gimana kalau kita ajak yang lain juga? Meli gitu? Iya iyalah. Coba gue telepon Meli dulu ya. Oke.
Hai, baby. Aduh, already here. Udah rapi. Aduh, ganteng banget. Ya. Ya Allah.
Pamit dulu sama orang rumah ya. Ya, ya.
Nggak lihat udah cakep-cakep berdua nih. Nah, terus? Kita mau pergi jalan-jalan. Mau ke
Mini garden. Apaan mini garden? Masa nggak tahu sih? Bahasa Inggris dulu. Taman mini.
Ya Allah, Taman Mini mah Taman Mini.
Keong, belum.

Ya, dia masih di kamar.
Meli, adem-adem ya.
Di kamar. Mama pergi dulu ya.
Iya, ntar dibukain.
Kalau udah selesai, dehoi.
Nih, jalan duluan kali, Babe.
Suara lo kok kayak suntuk banget.
Gue bete, gue dikurung sama nyokap di dalam kamar.
Nggak boleh keluar.
Yah, lo lagi dikurung ya?
Padahal gue baru aja mau ngajakin lo jalan.
Ini gue aja udah di rumah Cindy nih.
Lu dari mana menyimpulkan gue gak bisa?
Kan tadi lo yang bilang katanya lo lagi dikurung.
Ih, ini malah kesempatan bagus.
Jadi gue bisa kabur dari rumah soalnya nyokap gue lagi gak ada.
Yaudah, lu tungguin gue di rumah Cindy ya.
Perginya bareng-bareng, oke?
Lagi dikurung nekat juga dia ke sini.
Namanya juga Meli.
Meli mau ke mana?
Meli mau jalan, Tante, sama teman-teman Meli, boleh ya?
Bukannya mau pergi sama si cacing kremi.
Enggak beneran Tante.
Enggak, beneran Tante.
Kalau tante seandainya ngizinin Meli buat pergi sama temen-temennya Meli.
Meli nanti beliin Tante nasi goreng spesial kesukaan Tante deh.
Boleh, Tante, ya?
Meli kasih lihat nih.
Barusan yang telepon.
Yaudah deh.
Tapi awas ya kalau pulang gak bawa nasi goreng kesukaan tante.
Thank you, Tante.
Makasih ya, Tante.
Tapi nanti Meli beli nasi gorengnya pakai ini.
balikin duitnya tante
Bener ya si Eci ngasih makan anaknya.
Apaan sih, bangor banget?
apaan sih bangor banget trus dia

makanya satu satu saja
apcenya seseorang rumah
yang ini gram lima an
Lagi ngumpul-ngumpul.
Ngumpul di mana sih kok?
Berisik banget sih punya suara motor gitu kayak lagi balapan.
Kalau sampai Raya ke sini.
Kok diem aja sih? Ah.
Jangan deh sayang.
Mending kamu gak usah ke sini.
Ini aku juga.
Ntar lagi udah mau selesai kok.
Mau pergi ke mana?
Sorry yang berisik berisik.
Janjian sama anak anak SMP aku.
Tadi mereka ngontek aku.
Yaudah deh, gak apa-apa.
Ya, udah sayang.
Kenapa, Mon?
Latihan aja lagi.
Kayaknya sudah damang can.
Aduh, Bah, belum kecepeng ini teh.
Sibuk sama motor yang ini.
Makasih kamu, saya suruh juga, udah saya buka lah.
Beres ya. Itu belah mana?
Eta di dieu tah, Bang.
Kayak ini aja ya, kayak orang banyak penyakitnya ya.
Bah, kita teh kayak dokter saja ya.
Obatin banyak penyakit.
Memang kita dokter.
Dokter motor. Dadang, dokter gigi nggak mungkin dipanggil.
Gak enak saya mah untuk sahabat saya.
Resep saya mah mau main fisik dia mah.
Banyak senyum, Sardung.
Kalau mau berhenti tuh jangan kayak begitu.
Sok ngareuwas aana.
Aduh, si Neng mah ada apa?
Soalnya kalau dipanggil-panggil abang ojek, takutnya nggak denger.
Soalnya pakai helmnya tebal banget.
Muka saya kelihatan kayak tukang ojek gitu.
Sono rindu sekali sama si Neng Sri.
Gimana kalau diajak makan?
Mau tidak ya?
Ah, cik, urang cobaan.
Kalau Sri jujur lagi.
Banyak kerjaan sama broding.
Eh, taunya Broding.
Ngajak jalan-jalan.
Halo? Kenapa Neng Sri diem aja?
Kebetulan kerjaan Sri semuanya udah beres.
Akang mau ngajak jalan-jalan Neng Sri.
Kenapa gak mau?
Akang dagdikduk aja jantungnya.
Ya udah tuh ya.
Nanti sama Akang dijemput ya.